Secara umum, tahap dalam pembuatan obat terdiri dari 5 tahap.
Tahap pertama adalah pengembangan.
Pada tahap ini, peneliti melihat kemungkinan-kemungkinan senyawa kimia.
Yang sesuai bagi suatu penyakit.
Tahap kedua adalah uji praklinis.
Uji praklinis dapat dilakukan secara in vitro.
Yang dilakukan pada tingkat sel atau jaringan.
Yakni uji yang dilakukan pada hewan.
Harus dilakukan di laboratorium berstandar Biosafety Lab 3.
Jika uji praklinis dilakukan secara in vitro.
Penggunaan sel paru-paru manusia menjadi faktor penting.
Jadi kayaknya selama ini kita menggunakan sel yang keliru nih.
Untuk screening obat gitu.
Vero itu kan memang sel yang umum dilakukan untuk studi vaksin.
Produksi vaksin gitu.
Itu nggak ada masalah di situ.
Nah, awalnya tim Cina ketika mereka mengumumkan bahwa
Itu menggunakan sel ini, sel Vero.
Dan ternyata ketika tim yang lain berusaha mereplikasikan.
Dan mereka menggunakan sel yang berbeda.
Yaitu menggunakan sel paru manusia.
Jadi kalau sel Vero itu kan bukan sel manusia.
Itu sel dari monyet itu.
Tapi ketika mereka menggunakan sel manusia,
Lalu mereka infeksikan dengan SARS-CoV-2.
Dan mereka tantang dengan obat hidroksikloroquine.
Efek antiviralnya hilang.
Setelah uji praklinis dianggap berhasil,
Tahapan paling penting dilakukan.
Uji klinis dilakukan dalam 3 hingga 4 fase.
Yang dilakukan untuk melihat efikasi.
Setiap fase uji klinis dilakukan pada jumlah orang yang berbeda.
Serta harus memperhatikan proporsi subjek.
Yang pertama kita harus pelajari.
Masing-masing kelompok itu.
Proporsi subyeknya imbang tidak?
Contoh, kita harus lihat dari si umur.
Jadi misalnya kelompok A, kelompok B, kelompok C.
Nah, tiga kelompok misalnya.
Kita harus pastikan di masing-masing kelompok.
Rentang umur masing-masing subjek.
Jangan sampai nih.
Misalnya kelompok A muda-muda di bawah 17 tahun.
Kelompok B di atas 20 tahun.
Kelompok C di atas 50 tahun.
Berarti ini proporsinya sudah tidak sama.
Terus yang kedua yang kita juga harus lihat.
Komorbidnya seperti apa?
Karena kita sekarang udah tahu.
Orang dengan komorbid cenderung risiko tinggi.
Gejalanya lebih berat.
Daripada yang tidak punya komorbid.
Terus yang ketiga.
Kita harus lihat juga.
Kondisi pasien seperti apa.
Setelah fase uji klinis dinyatakan berhasil,
Maka obat tersebut akan direview oleh.
Badan Pengawas Obat-obatan dan Makanan (BPOM).
Jika BPOM menyatakan obat tersebut telah sesuai dengan standar.
Maka izin produksi dan izin edar akan diberikan.
Setelah obat tersebut didistribusikan kepada masyarakat.
BPOM masih harus melakukan.
Pengawasan terhadap obat tersebut.
Untuk menjamin keamanan obat.
Dan efektivitasnya terhadap penyakit.
Gregorius Bayu, Jakarta.